Kok kamu bengong sih?
Kamu harus makan yang banyak.
Mama udah siapin teh, roti buat kamu.
Jadi ada yang ngurus.
Jangan kerja terus, Ren.
Mama juga kan pengen nimang cucu.
Sekarang kita berdoa.
Untuk Oma Sofia.
Taburin sayang.
Makasih sudah hadir di mimpi aku.
Terima kasih karena dengan kelembutan mama.
Mama sudah menguatkan aku, Ma.
Mama sudah hadir buat aku.
Di saat aku hampir gak punya tempat untuk berlari.
Meskipun hanya lewat mimpi.
Dan sekarang aku tahu.
Kalau aku nggak sendirian.
Mama selalu ada buat aku.
Nanti setelah dari makam papa sama Roy.
Kita ziarah ke makam mamanya Andin ya. Oke. Hello, my son. How are you?
Bisa melakukan hal sekeji itu. Papa memberikan contoh yang
Harap rumah tanggaku bisa kembali pulih.
Semuanya sekarang kacau.
Karena kesalahan papa di masa lalu.
Cuma itu aja harapanku sekarang, Pak.
Aku gak mau kehilangan Andin dan Rena.
Kita ke makam Om Roy.
Dan opa juga gak, Ma?
Aku mau berdoa.
Buat Om Roy sama Opa.
Sekalian masih ada di sini.
Rame banget sayang.
Jangan sekarang ya.
Ini ada bunga baru di sini.
Abis ada yang nyekar ya?
Tadi ada perempuan sedih, Pak, dengan anak kecil.
Perempuan dan anak kecil? Iya.
Perempuan dan anak kecil.
Itu pasti Andin sama Rena.
Mereka mungkin belum jauh dari sini.
Terima kasih, Pak ya.
Ini kata bapak barusan ada perempuan.
Semua anak kecil ziarah ke sini itu pasti Rena sama Andin.
Aku cari dulu sebentar ya.
Al, Al, Al, mau ke mana?
Ada apa, Pak? Ada masalah?
Kamu lihat Andin sama Rena?
Mereka lagi di sini.
Maaf Pak, saya tidak lihat.
Kok kamu bengong sih?
Kamu harus makan yang banyak.
Mama udah siapin teh.
Roti buat kamu.
Jadi dia yang ngurus.
Jangan kerja terus, Ren.
Mama juga kan pengen nimang cucu.
Mama jadi kebawa bawa masalah aku sama Om Irfan.
Di mana pun mama berada.
Mama sehat-sehat ya.
Ini kapan saya dibebaskan?
Ibu nggak usah banyak nanya.
Nanti ibu akan dilepaskan.
Kalau sudah ada perintah dari bos.
Sekarang Ibu makan.
Setelah itu Ibu berdoa.
Supaya anak ibu tidak bertingkah.
Ya udah, saya taruh sini makannya.
Kenapa itu saya disekap?
Nanti juga ibu tahu kok.
Eh, kok malah pergi sih?
Heh, jawab dulu.
Sampai kapan aku harus dikurung begini?
Sebenarnya ada apa sih?
Apa yang kamu perbuat?
Sampai mama itu menjalani semua ini.
Apa kamu baik-baik aja, Ren?
Harusnya tadi kita tuh bisa ketemu.
Sekarang aku nggak tahu lagi harus cari mereka di mana.
Mama sebenarnya juga sangat menyayangkan itu.
kamu jangan memaksakan aku
Kamu jangan memaksakan diri kamu.
Dan kamu juga jangan maksa Andin.
Begitu Andin sudah tenang.
Begitu Andin sudah berdamai dengan hatinya.
Dia pasti akan pulang ke rumah.
Dia pasti akan kembali.
Tapi tetap hati Kiki tuh bawaannya happy.
Apalagi gue happy banget ya Allah Kiki.
Kita mandi hujan, mandi hujan.
Mas Al sama Ibu udah dateng.
Selamat datang.
Ini Mas, nyari udara aja biasa. Garing.
Hujan, awas masuk angin ya.
Pak Riza baru pulang.
Ini ada apaan sih?
Baunya nih sepertinya.
Pak Riza mulai ketularan.
Kamu kok bisa di rumah?
Kangen banget sama papa.
Papa juga kangen sama kamu.